Ya Allah, harus ke mana ya?
Ya.
Aku pikir ada apa. Aku seneng banget kalau bisa kenal sama calon suami kamu.
Atau gini aja, kamu ajak dia ke rumah biar Mas Ardi bisa kenal sekalian. Gimana?
Oh, boleh juga. Nanti ya.
Pokoknya aku kenalin kamu.
Mel, tolong kamu jangan bilang siapa-siapa ya kalau kita ketemuan, termasuk sama suami kamu.
Kan kamu baru keluar dari rumah sakit.
Kamu tahu nggak? Aku cuma khawatir aja kalau suami kamu akan batasi pertemanan kita.
Mel, aku tuh gak mau kehilangan teman sebaik kamu.
Dek, udah ketemu?
Belum, Tuan. Saya udah cari-cari ke sekeliling supermarket, Tuan.
Dan saya sudah tanya sama semua orang, tapi nggak ada yang tahu, Tuan.
Kamu dari mana aja?
Kamu kok pergi gak bilang-bilang sama aku sih?
Aku khawatirin kamu loh.
Kamu lain kali kamu pergi bilang-bilang dong.
Ya, maaf, aku tadi agak nggak enak gitu, jadi aku nyari udara segar.
Ya udah gak apa-apa.
Yang penting sekarang kamu udah balik.
Next time, kalau kamu mau pergi, kamu kasih tahu aku ya.
Kamu mau ngapain? Kamu mau pergi ke mana? Kasih tahu aku.
Yuk, kita pulang.
Lu sengaja kan nabrak gue?
Gue inget-inget dulu ya.
Kalau lo mau cari ribut, langsung aja.
Udah, udah.
lo yang maju sih lo
Udah.
Eh, nanti kalau ketahuan Bu Rina gimana?

Jangan Dimas rusuh gara-gara lo, Beb.
Ih, kok gara-gara gue sih?
Eh, udah.
Bray, ada guru di sini.
Mau pada ribut ya lo?
ada yang ribut nih
ada yang ribut nih
ada yang ribut nih
Siapa yang bikin ribut? Hah?
Ada apa-apa, Pak?
Cuma salah paham doang kok, Pak.
Nathan, pasti kamu kan yang bikin gara-gara?
Dia duluan, Bu.
Onde mande Nathan.
Hei, Afifah ada apa? Ha?
Pas kita cari kayu bakar di tengah hutan.
Ada babi hutan, kita dikejar, Pak.
Aduh, capek banget.
Tadi sama sama kita.
Jangan-jangan tadi sama pas kita lari dia mencar lagi.
Kalian ninggalin Salma sendirian di hutan.
Mana mungkin sih gue ninggalin Salma sendirian.
Orang tadi bareng kita kok larinya ya kan?
Tenang, tenang, tenang semuanya.
Nggak usah panik.
Bu Rena nggak usah panik ya.
Biar nanti Bapak yang cari Salma.
Bu Rena, Bu Rena tunggu sini saja.
bareng kalian nanti salma balik lagi ke sini
Saya juga ikut, Pak. Kita berdua ikut. Ya sudah, ayo. Pak ikut, Pak. Pak, aku ikut, Pak.
Aduh, kok makin gelap.
Kayak gini ya.
Urusannya.
Kan? Ya Allah. Ini kayaknya.
pak ikut pak
Tempat camping.
Kalian denger gak itu suara apa?
Itu Ki suara. Suara.
Itu gitu.
Ih.
Mau ngapain sih? Kalian ini bikin kaget saja, hah?
Ya, Pak. Kita juga sama kaget.
Bapak, segerombolan mau ke mana?
Mau cari Salma, Salma hilang di hutan.
Bisa. Salma itu tadi bertiga sama mereka ini cari kayu bakar.
Ah, terus dia terpisah. Kalian mau bantu ikut cari tidak?
Kalau kamu ndak mau bantu ikut cari, lebih baik kamu kembali ke tempat camping lagi, yo.
Ah, elok tuh.
Ngapain sih di situ kok bukannya masak?
Nih biasa nyokap gue minta ditelepon.
Ya udah kalau gitu lo telepon aja di sini.
Dih, Okan, lo ngapain lagi di sini?
Dasar gak bisa move on.

Lo tuh kenapa sih?
Enggak, aduh, maaf ya.